Menyusul adanya peringatan dari otoritas kesehatan Inggris.
Dan penarikan produk Kinder Surprise di beberapa negara di Eropa.
Karena diduga tercemar bakteri Salmonella.
Badan Pengawas Obat dan Makanan menginstruksikan.
Agar produk Kinder Joy dihentikan peredarannya.
Penarikan produk Kinder Joy ini telah dilakukan oleh beberapa jaringan minimarket.
Hasil pemantauan tim CNN pada Selasa, produk coklat berbentuk telur ini
Sudah tidak lagi terlihat di beberapa minimarket. Kami terima kemarin hari Senin, Senin siang tanggal 11 April 2022 dari BPOM secara resmi. Namun kami baru instruksikan ke seluruh jaringan gerai Alfamidi itu untuk penarikan per hari ini. Jadi insya Allah hari ini semua gerai Alfamidi sudah di
Tidak memajang produk-produk Kinder Joy. Dalam keterangan melalui media sosial BPOM RI,
Produk Kinder Joy yang beredar di Indonesia berbeda dengan produk yang beredar di Eropa.
Meski begitu, BPOM menyatakan akan melakukan pengujian secara acak.
Untuk memastikan keamanan produk ini dari bakteri Salmonella.
Menurut dokter spesialis anak, Cesar Purnomo Citro,
Bakteri Salmonella yang menginfeksi saluran cerna ada beberapa jenis.
Salah satunya adalah Salmonella typhi.
Atau yang biasa dikenal masyarakat sebagai penyakit tipes.
Bakteri yang berasal dari feses reptil ini biasa mengkontaminasi bahan makanan.
Seperti daging unggas, ikan, telur, bahkan sayur dan buah-buahan.
Gejala infeksi bakteri yang biasa diderita oleh anak-anak antara lain diare, mual, dan muntah.
Selain itu, tubuh menggigil, kram perut, sakit kepala, dan adanya pendarahan di saluran cerna.
Kalau diare ataupun muntah-muntah.
Maka tentu memberikan resiko dehidrasi pada anak-anak.
Yang kedua, kalau misalnya daya tahan tubuhnya tidak bisa menangani infeksi dengan baik,
Walaupun jarang, tetapi bisa terjadi komplikasi.
Di mana bakteri salmonella ini akan menyebar ke anggota-anggota atau organ-organ tubuh yang lain.
Dan menimbulkan komplikasi.
Bisa menyebar misalnya ke selaput otak.
Bisa juga menyebarnya ke otot.
Ataupun bisa menyebar ke organ-organ tubuh yang lain.
Dan menimbulkan komplikasi yang
Bila tidak ditangani dengan tepat,
Resiko kematian atau berakibat fatal.
Sesa menjelaskan kontaminasi bakteri pada makanan bisa dihindari.
Dengan memasak makanan hingga matang. Irin Wardani, Nabil Haris, Jakarta.